Di sebuah penginapan di Kalurahan Pakembinangun, Kecamatan Pakem, Kabupaten.
komunikasi terakhir dengan anaknya sabtu pagi delapan belas maret lalu
Menjadi beberapa bagian. Korban diduga berinisial AI, berusia 34 tahun, warga Ngadisurian, Kelurahan Patehan,
Kapanewon Kraton, Kota Yogyakarta. Sementara orang tua AI,
sabtu sore tak wa sudah tidak aktif
Maret lalu. Menjelang sore, semua ponsel milik anak.
Sudah tidak aktif. Saya jam 2 pagi dari Polsek Kraton. Terus saya disuruh ke rumah sakit Bhayangkara. Sudah nggak enak aku. Tak tanya kenapa, ayo ya udah pokoknya ke sana. Aduh, ada apa ini ya? Sabtu, Jumat ketemu, Sabtu pagi masih ketemu, sore tak WA sudah nggak aktif.
Setelah diotopsi, jenazah ibu dua anak ini dimakamkan di pemakaman umum Karangkunti,
Kelurahan Brontokusuman, Kemantren Mergangsan, Kota Yogyakarta pada Senin sore.
Pada hari Minggu tanggal 19 Maret 2025.
Pukul 23 lebih 20 waktu Indonesia Barat.
Telah menerima laporan penemuan mayat dalam keadaan termutilasi.
Adapun TKP di salah satu penginapan di wilayah Pakem Sleman.
Korban sesuai dengan KTP yang ditemukan di TKP.
Bernama Ayu Indraswari, usia 34 tahun.
Perempuan, alamat Yogyakarta.
Saat jenazah korban ditemukan,
Dua ponsel dan satu unit motor milik korban hilang.
Barang tersebut diduga diambil oleh pelaku untuk menghilangkan jejak.
Terduga pelaku dan motif pembunuhan masih diselidiki oleh tim gabungan di Treskrimum Polda DIY.
Polresta Sleman, dan Polsek Pakem.
Tim Liputan CNN Indonesia.